Ini yang menjadi viral di sosial media beberapa waktu terakhir.
Foto kartu tanda penduduk ganda viral di jejaring sosial selama beberapa hari terakhir.
Dikaitkan dengan netizen dengan ajang pemilihan kepala daerah ibu kota.
Yang akan berlangsung 15 Februari mendatang.
Modus seperti ini ternyata telah digunakan saat pengumpulan KTP.
Untuk mengusung calon independen.
KTP atas nama Mada, Saidi, dan Soekarno mendadak viral di sosial media.
Karena foto dalam kartu tanda penduduk ini mirip satu dengan yang lainnya.
Foto ketiga KTP tersebut pun dicuitkan oleh Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Dalam Twitternya, ia menuliskan bahwa ketiga iktp tersebut palsu.
Karena menggunakan data milik orang lain.
Keterangan ini berdasarkan hasil pelacakan tim monitoring Pilkada Dirjen Dukcapil.
Ketua KPU DKI Sumarno mengatakan data dalam foto tersebut benar.
Nama ketiganya juga ada dalam daftar pemilih tetap.
Namun fotonya dipalsukan.
KTP yang digandakan, jadi tepatnya bukan KTP ganda.
KTP yang digandakan yang beredar di media sosial kemarin pagi.
Itu sudah dilakukan pengecekan oleh KPU DKI ke Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil.
Data yang ada di KTP yang digandakan itu dengan foto orang yang sama itu.
Nama-nama tersebut ada di database kependudukan DKI.
Dan juga setelah dilakukan pengecekan ke data pemilih KPU DKI.
Ketiga nama itu juga ada dalam daftar pemilih.
Dalam akun Twitternya, Tjahjo Kumolo mengatakan beredarnya IKTP dengan foto sama.
Namun identitas berbeda ini merupakan modus yang berulang.
Modus ini telah muncul saat adanya pencalonan pasangan perseorangan.
IKTP palsu digunakan untuk mengejar jumlah dukungan paslon tersebut.
Yosi Sesbania Gewap, CNN Indonesia.